Gerobaknya penuh cakaran.
Tapi dari mana ya?
Ada manusia harimau.
Iya, jadi tadi itu.
Ntar keterusan awas ya.
Aku kagak bakal mau ronda terus-terusan.
Suara apa itu, Pak?
Suara gerungan macan.
Itu macan kali tuh.
Harimau manusia.
Hansip siapa yang maju suruh siapa?
Aku ra wani, Pak.
Aku agak sanggup melawan yang begini.
Bukan kelasnya.
Suara dari sana, Pak.
Tolong, harimau, harimau.
Pak, ada apa, Pak?
Ada manusia harimau.
Aja cepetan datang.
Kalau enggak saya jadi korban penerkaman harimau kali.
Loh, ini kan bulan purnama.
Manusia harimau muncul juga di bulan purnama.
Masa kalian belum tahu sih?
Kabarnya di hutan angker selatan.
Itu ada harimau jadi-jadian.
Siapa yang kena cakar atau digigit.
Bakal jadi manusia harimau.
Ih, saya nggak kena.
ada wajah yang udah kena nih
Yang udah kenal.
Nggak ada darah. Pak, saya izin, Pak.
Ya, saya juga mau izin lah. Istri saya lagi sakit, Pak.
Pada mau ke mana?
Aku sendirian lagi, aduh.
Aduh, cepetan pulang, Teteh.
Aku dalam bahaya ini.
Kita ronda cuma.
Berdua doang ini. Iya.
Ngantuk lagi ya.
Kayaknya ada yang mencurigakan.
Gak ada.
tidak ada apa apa
Apa itu?
Ayam-ayam gua kenapa ya?
Tengah malam gini.
Tukang baksonya masih ada.
Aduh, aku lapar banget nih.
Bang, kan ya.
Gerobaknya penuh cakaran.
Tapi dari mana ya?
Ada manusia harimau.
Iya, jadi tadi itu tante lagi nganterin Zara.
Eh, tiba-tiba ada ibu-ibu bilang apa?
Bilang kalau mereka itu melihat manusia harimau.
Pasti Tante, ada manusia harimau beneran.
Mudah-mudahan aja mami ya.
Mudah-mudahan tante juga gak ketemu sama manusia harimau itu.
Kenapa kalau Mami sampai digigit? Oh.
Bakalan kulit mulus kinclong ini jadi buluan.
Ya udah, kalau gitu.
Kamu sekolah yang baik ya.
Ya, juga.
Pangeran dari mana ini?
Ih, ya ampun.
Biasanya kalau kayak begini di FTV FTV.
Abis itu langsung jatuh cinta deh.
Maaf, pangeran dari manakah ini?
Bapak siapa ya?
Aduh, lama amat nih.
Saya Messi, mamanya Zara. Bapak siapa ya? Saya Rizky. Saya guru baru. Oh, guru. Makasih. Aduh. Aduh, Mami.
Jangan bikin malu dong. Ya udah kalau gitu saya permisi dulu, saya mau langsung ke sekolahan.
Oh ya udah, silakan. Saya boleh ikut? Eh, boleh ikut. Silakan. Mari.
Mami, apa sih? Mami bikin malu-maluin aja sih. Nggak malu-maluin, Mami aja nggak malu.
Zara sekolah ya. Dah.
Suara apa ya?